Politisi Partai Hanura Miriam S. Haryani menjalani pemeriksaan di Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Pemeriksaan ini terkait dugaan kasus korupsi KTP elektronik yang melibatkan pengusaha Andi Narogong.
Miriam diperiksa sebagai saksi atas tersangka kasus mega korupsi KTP elektronik Andi Agustinus atau Andi Narogong.
Keterangan Miriam diperlukan untuk mendalami peran Andi Agustinus sebagai pihak yang diduga mengatur proyek KTP elektronik.
Termasuk memberikan sejumlah uang kepada anggota DPR RI.
Dalam berita acara pemeriksaannya, mantan anggota Komisi 2 DPR RI ini mengaku menjadi operator pemberian uang kepada 50 anggota DPR.
Namun belakangan ia menyangkalnya.
Selain memeriksa Miriam, KPK juga memeriksa tersangka Andi Agustinus sebagai tersangka dalam kasus ini.